Selanjutnya, diaduk dan akhirnya dicetak.
Pernah ada tragedi senior saya, Bang, di wilayah Tambora.
Mereka telolet gitu ya? Iya, suka. Kenapa?
Jangan sampai tangan saya terlalu jauh menekan dan terkena mata pisau.
Psikolog yang mendampingi ini harus betul-betul bisa mengungkapkan.